Terima kasih, Gusti Ratu.
Karena sudah menolong.
Dan aku sekarang sudah merasa pulih.
Aku mohon pamit untuk mencari cemeti Marasuli yang dicuri oleh Mak Lampir.
Tidak sekarang, Sembara.
Keadaanmu masih lemah.
Kamu belum siap untuk menghadapi Mak Lampir.
Sampai kamu pulih.
Jadi yang tadi apa?
Makhluk itu pasti buat onar lagi.
Siapa lagi kalau bukan dia, Bopo?
Sepertinya bukan butuh kalah, Bestari.
Bopo sudah mendatanginya.
Dan bukan dia.
Tapi dari warga bilang,
Makhluk itu berbentuk seperti bayi.
Dia memiliki taring di giginya.
Dia memiliki tanduk yang menghiasi kepalanya, Bopo.
Kalau memang benar apa yang kamu katakan.
Bopo akan mencari tahu.
Makhluk apa itu sebenarnya?
Terima kasih, Gusti Ratu.
Karena sudah menolongku.
Dan aku sekarang sudah merasa pulih.
Aku mohon pamit untuk mencari cemeti Marasuli yang dicuri oleh Mak Lampir.
Tidak sekarang, Sembara.
Keadaanmu masih lemah.
Kamu belum siap untuk menghadapi Mak Lampir.
Sampai kamu pulih.
Aku harus mendapatkan cemeti itu.
Mak Lampir selalu saja menebar kejahatan di mana-mana.
Dan aku harus menghentikannya.
Kalau itu keputusanmu.
Aku akan membantu mencarinya.
Sepertinya Mak Lampir menggunakan ilmu Halimun untuk menyembunyikan cemeti itu.
Kamu juga jangan memaksakan pergi ke tempat cemeti itu.
Kamu tidak akan bisa melawan Mak Lampir.
Mak Lampir punya ilmu setan jangki.
Tapi aku tidak takut, Gusti Ratu.
Ini bukan soal takut atau tidak.
Tindakan perlu perhitungan.
Karena nyawamu taruhannya.
Apa yang harus aku lakukan?
Aku akan memberikan kamu
Ilmu Banyu Maruta.
Dengan ilmu itu,
Kamu akan bisa menghadapi.
Ilmu Setan Jangki.
Keluarkan aku dari sini.
Aku tidak bisa bernafas.
Kalau kamu mau keluar dari situ,
Kamu harus melakukannya sendiri.
Kekuatanku tidak berfungsi di sini.
Kalau kamu tidak bisa keluar dari situ,
Berarti kamu akan tinggal selamanya di situ.
Dan kembalikan emosimu.
Buang semua kemarahan yang berada di dadamu.
Kamu sudah berhasil.
Menghentikannya, Gusti Ratu.
Gerakan tanganmu ke dada.
Tanganmu ke depan.
Guru sudah berjanji menemui kami.
Kami semua sudah.